Olahan telur yang pertama adalah Fuyung Hai.
Kuliner khas peranakan Tionghoa ini membutuhkan hingga 4 butir telur per porsinya.
Fuyung Hai populer di Indonesia, biasanya di tempat makan Chinese food.
Di lembar menu kita tidak akan kesulitan menemukan puyung hai bersanding dengan capcay dan kwetiau.
Sederhananya, Fuyung Hai adalah telur dadar campur.
Tapi komposisi bahan campurannya sangat kompleks mulai dari sayur-sayuran hingga daging.
Untuk sayurannya ada kacang polong, jagung, wortel, dan daun bawang.
Sementara potongan dagingnya ada ayam dan kepiting.
Semua bahan yang dicampur termasuk dengan aneka kecap dan saus mulai raja rasa, Inggris, tiram, minyak wijen, dan sebagainya digoreng dalam minyak yang melimpah.
Kalau sudah matang, tampak mengembang indah ya.
Proses belum selesai, masih dilanjutkan dengan pembuatan saus asam manis.
Kembali bahan komplek disatukan dengan kaldu ayam dan dikentalkan dengan tepung sagu.
Setelah diguyur, wah, tampak menggiurkan ya.
Wih, tampak indah, cantik, dan menggiurkan ya.
Sama seperti nama aslinya, Fu Yonghai atau Pu Yongdan.
Di mana dan itu artinya telur dan puyong itu adalah bunga hibiscus.
Jadi ini memang telur yang dikembangkan.
Dan menyerupai dari bunga hibiscus.
Cantik banget emang ya warna dari telurnya.
Ini yang golden brown berpadu sama sausnya yang merah.
Dengan membutuhkan telur minimal 4 butir per porsinya, dalam satu hari depot ini tak kurang menghabiskan 5 kg telur.
Telurnya itu terutama itu harus yang bagus.
Yang baru dan harus banyak, minimal itu 4 butir telur.
Supaya melekat dan enak rasanya.
Nah, bisa tebal.
Dengan kompleksnya bahan dan bumbu, per porsi Fuyung Hai asli ini dihargai Rp55.000 dan bisa dinikmati untuk 4 hingga 5 orang.
Olahan berbahan telur berikutnya adalah tahu telur atau biasa juga dikenal dengan tahu tek.
Kuliner yang satu ini populer di Jawa Timur.
Salah satunya di warung Cak Sodik Sidoarjo, Jawa Timur.
Penyajiannya, telur dikocok bersama dengan bumbu dan tahu yang dihaluskan.
Adonan ini lalu digoreng matang kekuningan.
Di lain sisi disiapkan saus bumbunya.
Saus bumbu ini terbuat dari kacang goreng yang dihaluskan dengan bawang putih, bumbu petis, dan kecap.
Petis sendiri adalah bumbu pasta khas Jawa Timur yang terbuat dari saripati udang dan ikan.
Setelah siap, dilanjutkan menggabungkan olahan telur dengan lontong, kentang goreng, tahu goreng, dan tauge.
Baru kemudian diguyur dengan saus bumbunya.
Wih, sampai luber-luber ya.
Wah, makasih Mbak.
Jadi ini termasuk kuliner ya, yang ketika kita belum mengincipinya.
Ini sudah bikin melted gitu.
Dari visual sama dari aromanya.
Rasanya itu pas kombinasi antara gurih sama manis-manis protein.
Ini mah surga dunia.
Buka setiap hari mulai jam 4 sore hingga 12 malam.
Warung tahu telur ini bisa menghabiskan telur hingga 30 kg.
Wida Subianto, Miki Peresia, Jawa Timur.